Tim SAR gabungan berhasil menemukan 3 korban banjir lahar hujan Gunung Marapi di Tanah Datar, Sumatera Barat.
Ketiga korban ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Satu korban ditemukan di kawasan Lembah Anai, sementara dua lainnya ditemukan di daerah Kecamatan Rambatan.
Ketiga korban yang ditemukan merupakan warga Nagari Pandai Sikek dan warga Kanawi, Kecamatan Rambatan.
Saat ini total terdapat 29 korban meninggal di Tanah Datar yang telah dievakuasi dan teridentifikasi.
Sementara 13 orang lainnya masih hilang.
Jumlah total korban menjadi di Tanah Datar.
Tanah Datar berjumlah 29 orang. Artinya 3 ditemukan hari ini. Siap. Ya.
Orang yang belum masih dalam pencarian sampai dengan saat ini.
Data dari BNPB hingga Kamis kemarin, jumlah korban meninggal akibat banjir lahar hujan Gunung Marapi di Sumatera Barat mencapai 67 jiwa.
Sementara 20 lainnya masih hilang dan dalam pencarian.
Dari data tersebut, jumlah korban meninggal paling banyak berada di Kabupaten Agam dan Tanah Datar.
Sementara berpegang kepada data dari DVI.
Yang meninggal, kemudian 20 yang hilang.
Dan barusan juga dari Agam itu melaporkan yang semula di Kabupaten Agam itu ada 20.
Di Kabupaten Tanah Datar itu yang semula melaporkan 24 orang meninggal dunia.
Barusan Pak Bupati menyampaikan.
Menteri Sosial Tri Rismaharini mengunjungi posko pengungsian korban lahar hujan Marapi di Kabupaten Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat.
Dalam kunjungannya, Mensos meminta agar pengungsi yang berada di bangunan Masjid Ubudiyah direlokasi karena hanya berjarak 50 meter dari bantaran sungai.
Mensos juga menyarankan Pemda setempat menyiapkan pengungsian jangka menengah bagi warga yang rumahnya rusak.
Belum ditentukan apakah permukimannya akan direlokasi atau tidak.
Pertama harus memindah pengungsian yang ada di jalur lahar dingin karena kita tidak tahu kondisi cuaca ini.
Itu sian untuk waktu yang sedang dan terutama yang kondisi rumah-rumahnya hancur, itu kondisi.
Waktu jangka menengah maupun jangka panjang.